Tim kuasa hukum pihak terkait atau tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf menyatakan akan menyeret saksi pemohon Badan Pemenangan Nasional yang diduga memberi keterangan palsu.
Dugaan keterangan palsu ini diketahui saat pemeriksaan saksi pemohon dalam sidang sengketa pemilu di Mahkamah Konstitusi.
Kuasa hukum TKN Jokowi Ma'ruf berencana menyeret saksi pasangan calon gubernur calon nomor 02 yang diduga memberi keterangan palsu dalam persidangan ke jalur pidana. Berharap Mahkamah Konstitusi bisa mendekap fitrahnya sebagai.
Salah satu saksi bernama Betty Kristiani membawa beberapa amplop surat suara.
Meski begitu, tim kuasa hukum TKN menyebut masih akan berkonsultasi terlebih dahulu dengan pasangan Jokowi Maruf untuk menyeret saksi ini ke jalur pidana.
Sebelumnya salah satu saksi pasangan calon nomor urut 02, Betty Kristiani, membawa beberapa lembar. Mbaknya maju.
Amplop dalam surat suara dalam sidang MK.
Ia mengaku menemukan amplop tersebut berserakan di halaman kantor Kecamatan Juwangi, Boyolali.
Namun tim kuasa hukum KPU menduga amplop itu palsu.
Tetapi tidak masalah, kita juga akan melaporkan nanti salah satu yang menyerahkan amplop kemarin yang patut kita duga itu ada apa di situ.
Dan kalau itu terjadi, kita akan proses secara hukum.
Jadi untuk yang rencana Pak Yusril mempidanakan itu sudah.
Insya Allah itu nanti ketemu dengan Pak.
Presiden itu akan kita lihat nanti dengan pasangan calon, itu akan kita laporkan karena itu tidak boleh gitu.
Ini jangan dirusak norma-norma yang telah terjadi dalam proses penegakan hukum.
Ingat, MK itu adalah benteng terakhir.
Benteng terakhir penegakan hukum.
Kalau ini jebol, maka negara ini bisa jadi akan kacau. Gitu.
Ini bisa kolaps gitu.
Dan tidak menjadi wow seperti yang digambarkan itu.
Insya Allah 28 ini.
Sementara itu, tim hukum Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
Hendarsam Marantuko menyatakan pihaknya akan memberikan bantuan hukum terhadap saksi pemohon.
Asalkan terbukti kesaksiannya palsu atau tidak.
Hendarsam juga menambahkan justru saksi dari pihak Jokowi Ma'ruf yang memberikan kesaksian palsu.
Dan kesaksian dari pihak saksi Prabowo Sandi harus dilihat nilai kesaksiannya. Dan tidak menjadi wow seperti yang digambarkan itu.
Insya Allah 28 ini nggak ada masalah. Tanggal 20.
Ya pasti akan kita lakukan bantuan hukum terkait dengan masalah itu.
Cuman ya kan ini harus dibuktikan juga.
Kalau saksinya apa namanya itu?
Dari pihak terkait sekali itu jelas sebenarnya ya.
Kalau si Anas Nasik itu banyak sekali kebohongannya.
Tentang masalah gaji aja nih nggak mau ngomong.
Tenaga ahli di DPR RI gitu loh.
Dia nggak mau sebutkan ini dari mana.
Itu kan semua orang itu dengan telanjang, orang awam sekalipun.
Udah tahu itu pasti dia bohong gitu loh.
Sidang sengketa Pilpres terkait pembacaan dari pihak terkait dalam hal ini.
Pihak TKN berakhir sekitar pukul 23.
Waktu Indonesia Barat Jumat malam.
Berakhirnya keterangan dua orang saksi dan dua orang saksi ahli dari TKN.
Mengakhiri sidang Mahkamah Konstitusi terkait sengketa Pilpres.
Selanjutnya, para hakim Mahkamah Konstitusi akan menggelar rapat permusyawaratan yang bersifat internal.
Seluruh pihak yang bersengketa dalam Pilpres kali ini telah mendapatkan jatah masing-masing. Bagaimana kami
Untuk mengajukan keberatan ataupun pembelaan atas hasil Pilpres.
Telah mengajukan keberatan dengan mengirimkan 14 orang saksi dan 2 orang saksi ahli.
BPN menduga ada kecurangan yang terstruktur, sistematis, dan masif yang sudah terencana.
Seperti DPT ganda di beberapa daerah, situng KPU yang dinilai salah,
Serta ketidaknetralan sejumlah kepala daerah.
Sekarang orang sudah tidak bisa menolak bahwa potensi kecurangan sekarang bisa menggunakan sistem teknologi informasi.
Dan kalau kita tidak memperbaiki DPT kita, tidak membangun sistem yang handal terhadap sistem informasi kita.
Maka kemungkinan kita akan diintruder terus-menerus.
Jadi kalau saya sih berharap mahkamah akan sampai pada satu keputusan yang tidak win-lose tapi win-win.
Win-win itu dalam pengertian gini, siapa pun yang menang tapi perbaikan sistemnya terus didorong gitu loh.
Perbaikan sistemnya dibangun di tiga hal.
Mau nggak mau ke depan nggak mungkin lagi.
Bukti hanya dengan C1 aja.
Harus ada sistem yang keren yang bisa mengontrol potensi fraud dari awal.
Terus yang kedua, beresin untuk DPT sehingga kita nggak akan ribut lagi dengan masalah-masalah ini.
Terus ketiga, bangun bukan hanya sistem transparan tapi sistem akuntabilitas.
Situng itu bisa dikembangkan jadi sistem akuntabilitas sebenarnya.
Jadi ada potensi itu, tapi tingkat kehandalannya harus dibangun.
Meski demikian, Ketua Tim Kuasa Hukum TKN, Yusril Ihza Mahendra menyebutkan,
Dalil-dalil dan alat bukti yang disampaikan oleh BPN tidak cukup kuat untuk memenangkan gugatan tersebut.
Ia optimis dapat memenangkan sengketa pilpres tersebut.
Apa yang kami kemukakan di persidangan ini adalah benar, terbukti dan secara sah dan meyakinkan.
Bahwa pemohon sebenarnya tidak berhasil membuktikan dalil-dalil permohonannya.
Dan kalau memang seperti itu keadaannya, saya kira dalam dugaan saya.
Majelis hakim tentu akan menolak permohonan pemohon seluruhnya.
Berarti saksi-saksi kemarin tidak bisa mematahkan dalil-dalil.
Nggak bisa membuktikan apa-apa.
Seluruh pihak terkait isu sengketa pemilu telah diberi kesempatan sama untuk menyampaikan keberatan dan pembelaan.
Mereka kini sepakat untuk menyerahkan hasil keputusan kepada Mahkamah Konstitusi.
Abdurrahim, Egy Agung, Jakarta.
Bisa untuk langsung keduanya juga.
Terima kasih, Yang Mulia.
Tiap kubu menyajikan bukti-bukti dan saksi-saksi yang mendukung klaimnya masing-masing, tentu dengan harapan hasil akhir ingin menggenggam kemenangan.
Dan saya langsung sapa dan tanyakan kepada narasumber yang sudah hadir malam hari ini untuk menemani diskusi kita malam ini.
Yang pertama, Bang Hermawi Taslim, anggota tim hukum TKN.
Selamat malam, Bang.
Terima kasih sudah hadir malam ini.
Dan juga ada Bang Herianto, asistensi kuasa.
Bang Heri, terima kasih sudah hadir malam ini.
Dan Bang Ferry Amsari, Direktur Pusako Fakultas Hukum Universitas Andalas.
Bang Ferry, terima kasih.
Kita langsung mulai diskusi kita malam ini.
Saya tertarik menanyakan pertanyaan ini kepada pemohon begitu ya, ke BPN begitu, Bang Heri.
Kita kan sudah mendengar kemarin dalam persidangan ada saksi fakta, saksi ahli, alat bukti.
Kemudian apakah sudah
Cukup memiliki dalil yang kuat sehingga kemudian MK bisa mengabulkan permohonan ini.
Secara makro dulu saya ingin mendengar ketanggapan Anda.
Kalau secara umum kami melihat persidangan, kami sejauh ini masih sangat yakin.
Tentu masih sangat yakin dalam posisi sangat yakin terhadap dalil-dalil.
Misalkan mengenai terstruktur sistematis masif yang kami dalilkan di dalam permohonan kami.
Dan juga mengenai.
Status dari Pak Profesor Kiai Haji Ma'ruf, dana kampanye, persoalan dana kampanye.
Terus pelibatan jumlah kepala daerah dan juga kita juga bukan hanya kualitatif.
Tapi juga kita mengungkapkan kuantitatif.
Termasuk ketidaknetralan aparat begitu ya.
Itu bagian dari gugatan yang kualitatif, yang sifatnya kualitatif.
Jadi kita ada dua bagian dalam gugatan kita.
Yang pertama adalah kualitatif, itu ada pelibatan segala macam.
Aparat birokrasi, dan yang kedua adalah kuantitatif mengenai perhitungan suara begitu.
Jadi di dalam gugatan kami itu kami mempersoalkan bahwa kualitatif ini memiliki dampak terhadap kuantitatif.
Makanya di dalam gugatan kami, kami pada posisi selisih suara yang diperoleh oleh 01 itu terhadap
Itu merupakan hasil dari pelanggaran yang sifatnya kualitatif tadi.
Itu sejauh ini evaluasi dari apa yang kemarin berjalan di sidang MK.
Bang Taslim, kalau dari TKN bagaimana?
Walaupun sebagai pihak terkait tentu ada catatan catatan tersendiri.
Ya, yang jelas kan proses persidangan sudah berjalan.
Kita tinggal menunggu mendengar persidangan terakhir untuk mendengar keputusan yang diperkirakan akan berlangsung Kamis atau Jumat.
Saya kira rakyat bisa lihat semua.
Siapa bisa membuktikan apa.
Tapi yang jelas semua dalil kami, kami buktikan dengan bukti-bukti yang nyata di Leges, begitu juga saksi.
Saksi kami hanya dua dan ahli.
Memang di bagian terakhir kami praktis merubah strategi.
Setelah mendengar saksi.
Saksi dari pemohon.
Bahkan di kalangan internal rapat kita ada yang mengatakan, sudahlah, ngapain lagi saksi.
Udah jelas kok.
Tapi akhirnya dengan beberapa pertimbangan kita tampilkan saksi.
Kami dari awal ya, kalau di track itu pernyataan-pernyataan semua anggota tim BPN, kita dari awal optimis.
Apa apa yang didalilkan oleh pemohon itu tidak bisa dibuktikan.
Kan ini kan harus dibuktikan. Kita harus membuktikan apa yang kita dalilkan.
Tapi biarlah hakim-hakim yang mulia itu yang memutuskan. Kami tetap pada posisi menunggu dengan penuh harap dan penuh optimisme.
Yang dirubah tadi apa dan kenapa, Bang Taslim?
Tadinya kan saksi kita itu sudah standby dari berbagai daerah sekitar 30.
Setelah sidang jam 5 pagi itu, kita semua hadir sidang.
Kita bisa melihat sendiri bahwa pemohon ini paling tidak pandangan kita.
Tidak bisa membuktikan dalilnya sendiri melalui saksinya yang sedemikian rupa.
Kita merasa persidangan itu sebenarnya sudah jelas gitu.
Nanti Pak Ferry bisa menjelaskan.
Tapi ada yang bilang juga, ya tapi jangan dong kalau nggak ada saksi.
Nah, kalau KPU lebih ekstrim lagi, tapi itu pandangan mereka sendiri.
Yang saya ingin katakan, optimisme kita semakin besar setelah mendengar saksi-saksi pemohon.
Jadi ini yang ditangkap oleh BPN bahwa ini begitu besarnya kepercayaan diri yang dibangun oleh TKN begitu ya?
Ya, jadi tapi di semua persidangan perkara apa pun para pihak harus optimis sebelum.
Sebelum hakim memutuskan harus optimis, tapi begitu hakim memutuskan sebagai pihak harus menerima apa pun putusan majelis.
Sehingga kemudian strateginya cukup drastis berubah begitu, sehingga ditangkap pesan yang cukup lain dari pihak BPN.
Oke, saya ke Bang Ferry. Saya juga ingin menyampaikan ataupun juga menanyakan bagaimana kemudian evaluasi secara makro yang tadi saya sampaikan.
Tapi nanti Bang, kita break dulu. CNN Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.
Oke, kita tadi sudah mendengar respon dari Bang Heri dan juga Bang Taslim.
Kemudian kita juga ingin mendapatkan perspektif dari Bang Ferry.
Apa catatan Anda dari persidangan kemarin yang cukup membuat kita cukup tertegun begitu melihat dinamika yang terjadi?
Apa kemudian yang menjadi perspektif dari Anda?
Ya, pertama tentu saja ini pilihan terbaik, pilihan konstitusional ya.
Publik diberikan pendidikan hukum ya yang sangat baik oleh kedua belah pihak.
Apa yang mereka tampilkan dan sajikan luar biasa.
Membuat ada diskursus dan publik menjadi berupaya mencari lebih tahu kebenaran kebenaran itu.
Memang banyak hal yang dilematis.
Hakim konstitusi saja menurut saya dilematis karena begini.
Perbaikan permohonan kan tidak ada di dalam hukum acara.
Baik di jadwal yang sudah ditentukan di lampiran peraturan MK nomor 5.
Atau disebut eksplisit.
Beracara PHPU di MK.
Disebut dikecualikan untuk PHPU Pilpres tidak terdapat perbaikan.
Eksplisit begitu kan.
Itu hukum acaranya MK.
Tapi MK kan tidak mungkin dengan tingginya tensi politik seperti saat ini.
MK langsung kemudian menggugurkan.
MK perlu mempertimbangkan hal hal yang menurut saya lebih prinsip ya.
Mencoba mendengarkan betul.
Apa kemudian dalil-dalil pemohon ya.
Dan harus diakui, mungkin nanti Bang Heri bisa cerita.
Bahwa waktu yang sangat pendek membuat tim BPN kesulitan.
Mencoba memperkuat dalil dalilnya.
Bahkan ini menurut saya ya.
Mungkin karena waktu yang pendek sehingga kecermatan menjadi berkurang.
Apalagi sidangnya malam gitu ya.
Dalil yang paling dianggap handal sekalipun misalnya status Pak Ma'ruf Amin.
Kalau kita baca Undang-Undang 21 2008 tentang perbankan syariah.
Itu sangat clear ya.
Bahwa status Dewan Pengawas Syariah itu adalah pihak yang terafiliasi dengan badan usaha yang bernama Bank Syariah.
Terafiliasi itu maksudnya mereka bukan bagian langsung di dalam internalnya.
Bahkan kalau baca lebih detail lagi di dalam penjelasan umum undang-undang itu.
Dijelaskan bahwa Dewan Pengawas Syariah adalah bagian yang merupakan representasi Majelis Ulama Indonesia.
Jadi orangnya MUI yang ada di dalam ya.
Untuk memastikan bahwa perbankan syariah betul-betul menjalankan prinsip-prinsip syariah.
Tetapi ini kan perdebatan yang menurut saya tidak juga muncul ternyata di persidangan secara intens ya.
Ini menjadi masalah.
Mestinya masing-masing pihak memunculkan ini secara lebih dalam ya.
Bahkan kalau boleh dibilang tidak ada itu ahli yang berkaitan dengan hukum perusahaan atau yang berkaitan dengan perbankan syariah.
Artinya kan pihak-pihak sebenarnya cuma berupaya memunculkan masalah.
Tapi tidak mau mencoba membuktikan masalah karena ujungnya sudah ketahuan nanti begitu ya.
Nah, ada banyak problematika, salah satunya apa namanya?
Posisi 14.

Bagaimana membuktikan hal yang besar dalam waktu 14 hari.
Saya agak sepakat dengan misalnya BPN bahwa untuk masif dibatasi jumlah pemohon waktu 14 hari ini berat ya.
Tetapi kan begini logikanya. Ini kan perselisihan hasil pemilu presiden.
Sudah dipersiapkan jauh hari, masa pembentukan tim saja sudah lama.
Mestinya kan permohonan sudah dibuat, begitu diumumkan sudah ada itu barang gitu ya.
Untuk diajukan, makanya logika perbaikan PHPU Pilpres itu tidak ada karena mestinya sudah matang.
Nah, tapi meskipun begitu jarak yang 14 hari ini suatu saat perlu dipertimbangkan untuk diperbaiki oleh MK.
Kenapa? Karena di PHPU Pileg, pemilu legislatif itu kan diubah, diperpanjang.
Dari 30 hari kalender menjadi 45 hari kerja.
Jadi bisa 2 bulan lebih itu ya.
Nah, menurut saya banyak hal yang kemudian ini menjadi pelajaran kita telah bersama.
Kalau kemudian ada yang mengatakan dalil dalil pemohon BPN masih lemah, ya harap dimaklumi karena memang batasnya pendek ya.
Sekarang yang enak kan tim TKN karena menunggu umpan lambung saja ya.
Kalau mereka perlu jawab ya jawab.
Kalau tidak perlu jawab ya tidak.
Kalau perlu mendatangkan ahli ya perlu.
Sebagai terkait ya.
Jadi ya sisi tertentu memang ini akan jadi sangat menarik untuk kita.
Saya langsung ke Bang Heri kalau gitu. Bagaimana Anda menanggapi ini?
Padahal optimismenya sudah dibangun dari awal ini.
Pertama, ini kebetulan Bang Ferry ini memancing gitu ya.
Memancing diskusi gitu ya.
Yang pertama adalah memang saya ingin mengatakan.
Kondisinya seperti apa hari ini?
Karena seperti kita tahu, kebetulan ada Bang Ferry di sini yang sebagai pengamat hukum tata negara dan juga pakar hukum tata negara.
MK, Mahkamah Konstitusi, itu adalah seharusnya mahkamah yang menegakkan azas jujur dan adil pasal 22E Undang-Undang Dasar 1945.
Apa yang ingin Anda sampaikan di situ?
Saya ingin menyampaikan di situ adalah MK apakah dia akan sebatas pada legalistik prosedural atau dia akan masuk ke dalam arah ke substantif justice, keadilan substansi.
Kalau dia masuk ke dalam keadilan substansi, saya kira kita mengharapkan MK bisa melakukan yang namanya judicial activism.
Artinya dalam konteks pasal 5 Undang-Undang Kekuasaan Kehakiman di situ menyebutkan bahwa hakim wajib menggali rasa keadilan di masyarakat.
Artinya ketika proses penegakan hukum kita juga melihat ada persoalan, ada problem proses penegakan hukum itu, tentu Mahkamah Konstitusi sebagai garda terakhir dalam pemilihan presiden ini tentu harus bukan hanya berpatokan pada sebatas pada perselisihan perolehan suara.
Tetapi dia juga mencari akar bagaimana perolehan suara itu bisa terjadi.
Karena di dalam kepemiluan kita mengenal bahwa kepemiluan itu setidaknya ada tiga integritas yang diuji.
Yang pertama adalah integritas penyelenggaranya, yang kedua integritas proses, yang ketiga adalah integritas hasil.
Integritas proses dengan hasil ini tidak bisa dipisahkan.
Kami bisa sepakat dengan Bang Ferry dalam konteks misalkan memang kita sadari ada kelemahan aturan.
Di dalam undang-undang, baik undang-undang Mahkamah Konstitusi maupun Undang-Undang 7 tahun 2017 mengatur tentang pemilihan umum, di mana dijabarkan oleh Mahkamah Konstitusi di situ tidak apa.
Tidak mengenal adanya perbaikan.
Sehingga di dalam peraturan hukum acaranya dia dicantumkan tidak ada proses perbaikan.
Tetapi kemarin ketika sidang, hakim konstitusi mengatakan bahwa ketika ada kekosongan hukum di dalam peraturan Mahkamah Konstitusi.
Maka hakim melalui rapat pemusyawaratan hakim itu dapat mengambil kebijakan dalam proses hukum acara.
Makanya kemarin kita lihat ada proses skor sidang di mana hakim mengambil keputusan dan akhirnya hakim menerima proses perbaikan itu.
Dan pada akhirnya seluruh pihak pun
Juga menjawab proses perbaikan kami.

Artinya alur persidangan ikut pada proses perbaikan yang kami ajukan.
Catatan kami di sini juga misalkan.
Tapi di jawaban termohon, clear termohon mengatakan bahwa kami hanya akan menjawab permohonan bertanggal.

Jadi mereka tidak menjawab permohonan 10.
Tanggal 10 Juni ya.
Ya, saya kira itu haknya.
Haknya dari termohon maupun pihak terkait.
Misalkan dia hanya menjawab seperti itu.
Tapi kan kita kan kembali lagi bahwa penilaian itu.
Ada di hakim, yang mulia hakim konstitusi.
Yang tadi saya bilang, apakah hakim konstitusi
Dia hanya sebatas legalistik formal.
Hanya prosedural saja.
Atau dia memang ingin menggali akar persoalan.
Dari pemilihan presiden ini seperti apa.
Terusnya juga kami juga melihat misalkan.
Sekarang ini kan kita tahu bahwa zaman sudah modern.
Segala sesuatu menggunakan IT.
Apakah Mahkamah Konstitusi akan bergerak?
Hanya pada legal dokumen.
Artinya mengadu C1 secara manual.
Ataukah Mahkamah Konstitusi juga akan menggunakan
Scientific, legal scientific.
Artinya di situ dia juga menggunakan IT forensik.
Dan scientific investigation dalam rangka.
Mencari kebenaran material tersebut.
Karena ahli yang kami ajukan.
Kebetulan dua ahli yang kami ajukan itu.
Terkait dengan IT.
Karena kami menduga.
Menduga bahwa ada hubungannya.
Antara quick count yang diumumkan.
Itu dengan hasil situng dengan manual.
Jadi itu semacam ada pedoman bahwa.
Kira-kira begitu ya yang gambaran yang kami lihat.
Makanya kami menghadirkan ahli IT kemarin.
Bahwa apakah persoalannya.
Bukan kami tidak bisa membuktikan.
Kami bisa membuktikan.
Cuma apakah Mahkamah Konstitusi sanggup?
Ke dalam namanya area yang disebut dengan.
Oke, ini masih dugaan. Ya kan.
Perlu saya kasih tahu bahwa Mahkamah Konstitusi itu.
Adalah peradilan paling modern di republik ini.
Jadi sebelum peradilan lain.
Ngapain-ngapain dengan cerita modern.
MK sudah modern duluan.
Bahkan sebelum DPR modern.
MK itu sudah modern.
Di risalah sidang.
Kalau kita bicara saja dalam persidangan ini.
Itu sudah otomatis terisalah.
Jadi artinya kalau bicara canggih-canggih.
MK lebih canggih lah dari Jadi.
Jadi begini juga.
Saya kebetulan juga ingin menjawab.
Begitu Bang Ferry.
Memang MK bentuk badan peradilan modern.
Tetapi secara pembuktian.
Justru hakimnya nih malah.
Kami melihatnya konvensional gitu.
Masih C1 manual segala macam.
Padahal proses misalkan ada perubahan.
Di dalam situng yang kami hadirkan.
Itu ada data time by time.
Misalkan ada perubahan di dalam situng KPU.
Itu tentu tidak bisa menggunakan.
Pendekatan pembuktian manual.
Tapi di situ juga harus menggunakan yang
Oke, sebelum ke Bang Ferry, saya ke Bang Taslim udah senyum-senyum.
Dari tadi mau menjawab sepertinya.
Tadi Pak Ferry dulu soal.
Dalil teman saya ini.
Tentang posisi Kiai Ma'ruf. Ya.
Kita sudah punya saksi ahli.
Kita sudah punya saksi fakta untuk itu.
Tapi karena pemohon sendiri.
Ya untuk apa kita tampilkan?
Sederhana itu ya? Iya.
Jadi kan begini loh.
Kalau apa yang kita mohonkan harus kita buktikan.
Itu pengadilan di seluruh dunia seperti itu.
jangan kita diajak
Jangan kita diajak.
Kami sudah paparkan dalil-dalil kami.
Mari sama-sama kita buktikan ini pengadilan atau.
Audit forensik atau apa pun namanya itu ada aturannya.
Nggak bisa orang datang berdiri di situ pasang slide.
Lalu dia mengaku melakukan audit forensik.
Audit forensik terhadap siapa?
Terhadap KPU yang minta itu siapa?
Jadi jangan hanya.
Berdasarkan amanat undang-undang yang diberikan kepadanya.
Saya mau kutip pernyataan Lukman Edi.
Ketua Pansus RUU.
Waktu membahas ini.
Punya wewenang kepada judicial review undang-undang.
Dia nggak mau yang lain.
Akhirnya dibagi nih.
Kalau Anda bermasalah dengan.
KPU ada yang namanya DKPP.
Komisioner KPU juga minta di MK.
Ini mesti tahu kamarnya.
Salurannya sudah jelas ya masing-masing. Kalau bermasalah dengan.
Kecurangan ada Bawaslu.
MK memang dia.
Diamanatkan untuk menyelesaikan.
Jadi kalau mau robah itu.
Di DPR kan Anda punya pasukan.
Robahlah undang-undang itu.
Ke MK kan dia hanya menerima.
Apa penugasan dia.
Soal modern atau tidak modern.
Saya hampir 30 tahun jadi lawyer.
Saya nggak pernah.
Berpuluh tahun beracara di pengadilan.
Pidana di pengadilan negeri.
Ini MK ini luar biasa.
Sejak zaman Pak Jimli.
Begitu kita selesai.
Begitu selesai pengucapan.
Putusan, langsung kita dapat putusannya.
Begitu selesai sidang langsung dapat risalahnya.
Itu esensi persidangan.
Bukan terminologi terminologi kosong.
Yang tidak ada maknanya.
Itu kan kita sudah uji semua.
Tapi biarlah kita tunggu saja.
Kita tunggu saja keputusan.
Kita senang semua pihak sudah memilih.
Saya senang 2 hari yang lalu saya bicara.
Di satu stasiun dengan.
Andre itu menyampaikan pesan Pak Prabowo.
Apa pun hasil putusan Mahkamah Konstitusi.
Kita akan terima. Nah, ini sikap negarawan.
Ini sikap gentleman. Kita akan tunggu.
Apakah pernyataan sama dengan perbuatan?
Apakah satu kata dan perbuatan.
Oke, Bang Taslim, saya sudah dapat poinnya.
Saya ingin konfirmasi lagi ke Bang Ferry.
Tapi kemudian bagaimana.
Bang Ferry melihat terminologi yang.
Berseberangan begini, apa respon Anda?
Nanti kita akan kembali lagi di CNN Indonesia Prime News.
Setelah saya mendengar.
Makalah yang ada sampaikan.
Makalah Anda itu.
Bukan sebuah makalah ilmiah.
Lebih kepada eksepsi dan pledoi dari kuasa hukum.
Saya menyayangkan itu.
Prof Edi ini sangat layak duduk.
Di deretan kursi kuasa hukum.
Terkait dengan hal tersebut.
Saya mohon Anda tidak marah.
Sebagaimana saya tidak marah.
Menguliti satu persatu.
Seperti isi pledoi dan eksepsi.
Oleh karena itu,
Kepada kuasa hukum.
Terselubung dari paslon 01 ini.
Dan itulah pernyataan saya.
Kecamatan Boyolali, Kota.
Kecamatan Teras ya.
Kecamatan Teras dengan Juwangi itu.
Berapa kilo kira-kira jaraknya?
Kalau membawa mobil.
3 jam perjalanan.
Naik mobil 3 jam ya?
Nah, saudara saksi dari teras ke Juwangi.
Naik mobil ya?
Ini sekitar 3 jam itu.
Nah, tujuannya apa ke Kecamatan Juwangi tadi?
Saya tidak bisa menjawab.
Sebentar, Pak Sira.
Jarak Juwangi dengan kecamatan yang tempatmu itu.
1 jam 30 menit kalau tidak lewat jalan tol.
Kok bisa 3 jam seperti apa?
Karena medannya sangat sulit, Bapak Hakim.
Hari gini masih ada Medan Sore di Boyolali?
Tapi jalan aspal semua.
Tidak ada aspal.
Ini kalau ada permohonan para pihak supaya checking on the spot, hakim bisa ke sana ini.
Saya mau tanya, oh iya, mumpung itu.
Saudara merasa takut enggak?
Takut sama siapa?
Hari ini saya saksi yang menjadi.
saat ini terdampak
Terdakwa.
saat ini terdampak
terdakwa sih pak
Membongkar kecurangan pemilu.
Membongkar kecurangan.
Saudara itu, tapi ketakutannya bukan karena ada yang mengancam saudara di ruang sidang ini?
Artinya itu ketakutan yang lain lah ya, karena saudara jadi terdakwa dengan kasus yang berbeda begitu ya.
Supaya clear, jangan disangkut pautkan ini.
Ya, ketakutannya karena jadi terdakwa itu ya.
Bukan karena ada yang mengancam saudara ketika memberikan keterangan di sini.
Tolong keras dikit.
Tumben saya dengar Siap.
Gitu, itu baru Sitompul namanya.
Untuk Pak Rahmat Syah.
Tadi saya mendengar Bapak menjadi terdakwa.
Itu untuk kasus apa, Pak?
Pilkada
Baik, terima kasih.
Karena tadi saya mendengar, karena saya membongkar kecurangan pemilu.
Jadi sebenarnya bukan kecurangan pemilu, tapi kecurangan pemilu kada ya.
Baik, yang beberapa tahun yang lalu.
Bapak-bapak, kita tadi sudah melihat bagaimana cuplikan pernyataan dari saksi-saksi yang dihadirkan oleh pemohon begitu ya.
Dan kita sangat yakin bahwa ada.
Perspektif yang ingin dibangun sehingga kemudian saksi ini hadir dengan kesaksian-kesaksian yang memang ingin disampaikan di depan persidangan.
Bang Heri, apa sebenarnya yang memperkuat dan meyakinkan BPN atau pemohon ini melihat keberadaan saksi-saksi ini?
Awalnya kami ingin mengajukan saksi hampir 30 lebih begitu.
Cuma persoalannya Mahkamah Konstitusi sudah memutuskan bahwa saksi 15 dan ahli.
Dan saksi-saksi ini kan menerangkan sesuai dengan apa yang mereka lihat.
Apa yang mereka alami dan rasakan di lapangan.
Fakta sesuai mereka karena posisinya adalah saksi fakta. Begitu.
Tentu saksi-saksi ini akan ya saya kira kami pun lawyer juga kalau bersidang di Mahkamah Konstitusi itu pun juga ketika berhadapan dengan Yang Mulia Hakim Konstitusi itu ada perasaan yang ya, yang.
Grogi, ya segala macam gitu.
deg degan gitu ya
Deg-degan dan segala macam.
Saya kira itu banyak dialami juga oleh saksi saksi begitu ya dalam hal pemberian keterangan di Mahkamah Konstitusi.
Tapi pada intinya saya cuma ingin mengatakan bahwa saksi-saksi itu menerangkan apa yang mereka memang alami.
Artinya dalam sidang kami juga melihat misalkan, ya ini juga menjadi catatan kita semua, misalkan ada hakim yang ketika proses kami bertanya kepada.
Pada saksi begitu.
Terus hakimnya langsung lempar.
Gimana Bawaslu?
Jadi ini terkesannya juga, ya mohon maaf, kami melihatnya ini ada persoalan juga dalam bagaimana hakim memeriksa itu.
Walaupun kami juga melihat ada juga hakim yang bagus.
Misalkan kami melihatnya khususnya misalnya hakim-hakim yang berlatar belakang hukum acara begitu ya.
Misalkan hakim dari unsur Mahkamah Agung itu sangat detail dia dalam proses penggalian dan dia lebih banyak misalkan apa.
Mendominasi dalam konteks hukum acara.
Misalkan sebagai contoh ketika perdebatan mengenai perbaikan permohonan kami.
Dalam hal itu hakim yang mulia, saya ingat sekali Suhartoyo mengatakan bahwa permohonan itu apa yang disampaikan di persidangan.
Apa yang disampaikan persidangan itulah permohonan.
Haknya dari para pihak itu untuk menjawab begitu.
Artinya apa yang di dalam persidangan itu dicatat di dalam.
Berita acara atau risalah sidang di Mahkamah Konstitusi, itulah permohonan resmi.
Gitu. Artinya permohonan yang disidangkan begitu.
Apakah pihak-pihak ingin menjawab atau tidak menjawab, itu tentu pilihan dari para pihak.
Apalagi kalau ada pihak yang tidak menjawab tentu menguntungkan kami kan begitu, kira-kira begitu.
Karena dalil kami tidak dibantah oleh pihak yang lain, kayak kira begitu.
Asalkan memang saksi ini adalah orang yang mendengar, melihat, dan merasakan langsung begitu ya.
Dari TKN kan juga terkait soal keberadaan saksi ahli yang terakhir nih.
Kita lihat bahwa kuasa hukum dari BPN meragukan ada motif terselubung.
Jangan-jangan ini saksi merupakan kuasa hukumnya.
Saksi ahli ini merupakan 01, gimana Anda responnya?
Dialog dialog di persidangan itu biasa saja.
Asumsi-asumsi yang seperti itu.
Tapi saya mau jawab dulu yang pertama, kita para pihak tidak pada posisi menilai hakim ini bagus.
Hakim ini tidak bagus, kita tidak pada posisi yang seperti itu.
Yang kedua soal permohonan.
Kalau majelis dalam arti keseluruhan, mereka belum menentukan sikap tentang apakah permohonan tanggal 24 Mei atau yang Juni yang diterima.
Nanti di putusan.
Yang terjadi di persidangan itu kan pernyataan pernyataan hakim orang per orang.
Ya, karena saya juga mencatat.
Ketika pemohon dipersilakan, dikatakan bertitik tolak.
Ya, bertitik tolak dari permohonan tanggal 24.
Nah, sikap kami juga sudah jelas.
Kami menolak perbaikan.
Apa yang kami jawab biar saja itu menjadi penilaian.
Biar saja itu menjadi penilaian hakim sebagai bagian dari masukan yang akan diambil untuk membuat keputusan.
Nah, sekarang menurut saya yang paling penting itu adalah.
Substansi persidangan ini.
Ada beberapa hal.
Yang pertama, sidang ini kan terbuka.
Jadi tidak ada lagi nanti tuduhan macam-macam.
Rekayasa, hantu blau segala macam.
Disaksikan oleh puluhan ratusan juta orang mungkin.
Semua majelis hakim itu melalui proses seleksi bertahap, bertingkat, dan ketat.
Termasuk diseleksi oleh koalisi paslon dua.
Tiga dari sembilan hakim itu adalah wakil DPR yang ditunjuk oleh DPR.
Jadi apa kita mau bilang?
Ya ini sudah, ini yang terbaik buat bangsa ini.
Kalau kita masih kurang puas karena bangsa ini terus berdinamis.
Ya, dicari mekanisme konstitusional untuk melakukan amandemen-amandemen ke depan.
Seperti yang dikatakan Ferry tadi.
Kita setuju saja, tetapi sekarang ini faktanya kita diatur oleh hukum acara MK yang seperti ada yang sekarang.
Sumber daya MK kita yang kita anggap yang terbaik itu yang 9 ini.
Ya kita harus terima dan kita juga sudah ungkapkan semua.
Saya kira semua pihak termasuk pemohon sudah mengekspresikan seluruh.
Seluruh perasaan isi hatinya terkait dengan hukum ini.
Jadi kita tinggal tunggu aja.
Kita tunggu berarti ya.
Saya terakhir ke Bang Ferry.
Bang Ferry, di tengah upaya untuk membangun suasana kebatinan yang lebih tenang.
Di masa menunggu keputusan sidang tanggal 27 atau
Dan juga dengan drama yang juga masih kita lihat ada adu-aduan yang begitu, yang saksi yang disangkakan menyampaikan kesaksian palsu.
Ini juga masih terus bergulir begitu.
Apa yang harus kita ini, Bang?
Harus kita bangun begitu bahwa kemudian MK memang adalah lembaga Mahkamah Konstitusi yang memang bisa menyelesaikan persoalan ini dengan baik.
Dan seadil-adilnya tanpa berpihak ke mana pihak mana pun begitu.
Bang Ferry melihat, singkat saja.
Saya sederhana ya.
Hakim itu bicara dengan putusannya.
Jadi bukan di dalam persidangan.
Orang boleh salah sangka.
Saya itu punya banyak pengalaman di MK itu.
Setiap kadang-kadang kita dipuji habis-habisan.
Kadang-kadang dimarahi, dikejar, tapi menang begitu ya.
Nah, hakim memang tidak akan bicara dengan tampilannya dalam persidangan.
Dia akan bicara enam putusan.
Bagaimana meyakinkan hakim?
Ya, yakinkanlah dengan alat bukti.
Misalnya P155 harus dikasih gitu ya.
Kemudian bagaimana alat bukti yang lain yang menyatakan bahwa ini terjadi kecurangan juga harus dibuktikan.
Sepanjang dalil dalil itu hanya asumsi, tidak akan mungkin hakim bisa yakin.
Saya merasa penampilan tim kuasa hukum BPN, mohon maaf Pak Taslim, tidak baik-baik betul gitu ya.
Karena dia menunggu saja bola lambung.
Karena memang tidak ada yang dalam dalam alat bukti dan itu terbantahkan.
Nah, sekarang publik nanti juga akan bisa baca kok dengan risalah-risalah dan putusannya.
Bahwa yakinilah inilah proses konstitusional kita, hormati itu.
Terima saja bahwa ini merupakan pola yang dibangun oleh konstitusi kita untuk pola demokrasi.
Jadi jangan kemudian ada perspektif yang mencoba ya untuk mengatakan.
MK ini sudah berpihak, tidak berpihak.
Karena itu pasti akan gagal ya.
Oke, Bang Taslim, sayang sekali waktu kita sudah selesai dan yang pasti kita bagaimana membangun kepercayaan itu.
Agar kemudian semua proses ini memang bisa membuat kita semua senang.
Karena juga dari pihak-pihak yang terkait ini sudah juga menyampaikan akan menerima apa pun hasil keputusan.
Iya, harus terima.
Oke, Bapak-bapak terima kasih malam ini dan CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.